Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengaku semakin percaya diri untuk tampil dalam Pilpres 2019 mendatang.
Hal itu ia sampaikan saat mengunjungi pondok pesantren peninggalan Wali Songo Sunan Drajat di Lamongan, Jawa Timur, Sabtu sore.
Dalam pidato politiknya di depan puluhan kader dan ribuan santri, Prabowo mengaku semakin termotivasi untuk maju dalam pemilihan presiden dan wakil presiden 2019 mendatang. Tersanjung, dihormati.
Prabowo mengaku mempunyai energi baru dan semakin yakin dirinya mampu mengemban amanah rakyat.
Jika dirinya terpilih menjadi presiden 2019 mendatang, ia tidak akan membiarkan kekayaan Indonesia dikuasai pihak asing.
Prabowo, jangan kau ragu-ragu, jangan kau gentar, jangan kau lemah semangatmu, tetapi kau harus maju terus, pantang mundur. Rawe-rawe lantas, malang-malang putung, semua untuk bangsa dan negara, semua untuk rakyat Indonesia. Insya Allah keadilan dan kemakmuran akan kita bangun bersama. Jadi Gerindra itu ide saya dulu itu saya ndai noto ekonomi. Sementara itu, dalam sambutannya, pimpinan Pondok Pesantren Sunan Drajat mengingatkan Prabowo agar hati-hati saat memilih calon wakil presiden. Masya Allah, Indonesia akan jadi gemah ripah. Menurut
Jokowi menang karena wakilnya. Matang dalam pemilihan cawapres. Hati-hati. Saya mohon Pak Prabowo, Indonesia ini pendapat saya yang boleh jadi presiden hanya jenderal, kiai tidak bisa.
Setelah menyempatkan pidato, Prabowo menyempatkan diri menjadi penabuh gendang dalam rangkaian peringatan Haul Akbar Pondok Pesantren Sunan Drajat ke-26.